Kenapa harus membunuh Roy?
Kenapa harus membunuh Roy, Bu?
Kenapa tidak membicarakan dulu kepada keluarga saya?
Kita bisa cari solusinya.
Mas, ini mama pergi.
Aku nggak tahu mama ke mana.
Kamu tahu nggak?
Kamu udah coba telepon mama belum?
Aku udah sempet telepon mama.
Tapi nggak diangkat masalahnya.
Aku jadi cemas deh, Mas.
Aku takut mama kenapa-napa.
Karena kan kemarin juga habis dari sekolahnya Rena.
Aku nggak tahu deh, Mas.
Ya udah kamu tenang ya.
Kamu gak usah panik.
Saya sudah dengar semuanya dari Al.
Saya sangat terkejut, Bu Sarah.
Atas perbuatan anak saya, Roy.
Yang telah menghamili Elsa.
Karena saya juga perempuan.
Pasti Elsa sangat ketakutan.
Melahirkan seorang anak.
Aku.
Tapi kenapa harus membunuh

Kenapa harus membunuh Roy, Bu?
Kenapa tidak membicarakan dulu?
Kepada keluarga saya.
Kita bisa cari solusinya.
Bu Sarah tahu.
Ada seorang ibu.
Yang setiap hari.
Anak lelakinya, memimpikan putranya.
Dan berharap putranya masih hidup. Bu Sarah.
Dan saya selalu menyesali kepergian Roy.
Karena saya tidak bisa mencegahnya, Bu Sarah.
Karena saya sudah membunuh Roy, anak ibu.
Saya tahu saya salah.
Saya siap dihukum.
Dan saya ikhlas menjalani semua ini.
Kita sama-sama sebagai seorang ibu.
Dia pasti ingin melindungi anaknya.
Dan kita rela melakukan apa pun untuk anak kita.
Kita ingin menjadi perisai bagi anak kita.
Dan melindungi mereka.
Bu Sarah pasti melakukan ini untuk melindungi Elsa kan?
ather saya akan lebih
Bicara apa?
Maksudnya apa, Bu? Pelakunya.
Itu saya.
Yang sudah membunuh anak ibu.
Sarah. Tapi semua bukti yang dikumpulkan oleh Al dan Andin mengarah ke Elsa.
Elsa kan, Bu, pelakunya.
Elsa pelaku pembunuhan Roy.
Pelakunya itu saya.
Saya yang melakukannya.
Saya marah karena Roy tidak mau bertanggung jawab sama Elsa anak saya.
Jadi saya yang membunuh Roy.
Bu Sarah jangan bohong.
Don't lie. Be honest.
Jujur pada diri ibu sendiri dan jujurlah.
Karena saya tidak ingin ada orang lain yang tidak bersalah dihukum atas pembunuhan Roy.
Pelakunya itu adalah saya.
Saya sudah membunuh anak ibu yang bernama Roy.
Sekarang saya siap menjalani hukuman apa pun untuk itu.
Saya tidak ingin ada orang yang tidak bersalah, Ibu.
Yang dihukum atas kasus pembunuhan Roy cukup Andin.
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
Aku.
saya sudah menang
Aku
Aku.
Saya.
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
Aku
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
Aku.
saya sudah menang
saya sudah menang
saya sudah menang
Rasanya aku kok.
Gak percaya.
Ya, kalau
Andin itu bunuh.
Roy.
Berarti selama ini.
Aku udah sangat.
Nino senang sekali karena Elsa udah bikin syukuran buat.